Mempermudah pihak yang berwajib untuk melakukan investigasi.
Panen bandeng sebaiknya dilakukan pada pagi hari saat ikan belum diberi makan.
Yang beroperasi di tiga negara bagian.